Gempa dengan magnitudo 5,8 mengguncang wilayah Kabupaten Gunung Kidul, Daerah Istimewa Yogyakarta pada Rabu dini hari.
Gempa tidak berpotensi menimbulkan gelombang tsunami.
Berdasarkan informasi dari Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika,
Gempa terjadi pukul 1 lebih 36 waktu Indonesia Barat.
Pusat gempa berada di kedalaman 10 km.
Sementara lokasi gempa berjarak sekitar 112 km arah barat daya Gunung Kidul.
Hingga berita ini ditayangkan, belum dilaporkan adanya korban jiwa.
Demikian pula dengan kerusakan atau kerugian yang diderita masyarakat.
Gempa juga dirasakan di sejumlah daerah di pesisir selatan Laut Jawa.
Di antaranya hingga ke wilayah Trenggalek, Jawa Timur.
Sementara gempa dengan magnitudo 6,2 mengguncang Kupang, Nusa Tenggara Timur.
Selasa sore pukul 15 lebih 8 menit waktu Indonesia Tengah.
Menurut Badan Meteorologi dan Geofisika.
Klimatologi Kupang.
Lokasi gempa berada 111 km tenggara Kabupaten Kupang dengan kedalaman 10 km.
Gempa tersebut tidak berpotensi tsunami dan warga dihimbau untuk tetap tenang.
Warga yang berada di beberapa pusat perbelanjaan sempat berhamburan keluar.
Warga panik dan berusaha menyelamatkan diri.
Begitu juga dengan pegawai di beberapa kantor pemerintahan di Kota Kupang.
Yang berlarian menyelamatkan diri.
Hingga berita ini diturunkan, belum ada laporan.
Kerusakan akibat gempa tersebut.
Namun kemudian muncul sejumlah gempa susulan cukup kuat.
Dengan magnitudo 5,8 pukul 15 lebih 13 menit waktu Indonesia bagian Tengah.